Prioritas diberikan mengingat daerah Jawa Bali terjadi lonjakan penularan COVID-19 yang cukup tinggi beberapa waktu terakhir.
Jurubicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menjelaskan,
Provinsi di luar Pulau Jawa dan Bali yang masuk dalam 10 besar daerah yang masif melaksanakan vaksinasi corona adalah Sumatera Utara.
Sulawesi Selatan, dan Sumatera Selatan.
Siti Nadia menambahkan, berdasarkan data pemerintah, saat ini pihaknya sudah mendapatkan 125 juta dosis vaksin.
Dan 10 juta dosis berbentuk bulk yang baru tiba pada Kamis pagi.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, 77 juta dosis vaksin sudah didistribusikan ke Pulau Jawa dan Bali serta provinsi lainnya.
Berdasarkan perhitungan kementerian, masih tersedia sekitar 60 juta dosis vaksin COVID-19.
Ada dua hal yang harus kita percepat.
Pertama adalah produksi vaksin jadi dari Bio Farma.
Karena produksi ini kan antara 3 juta sampai 5 juta per minggu.
Jadi kalau kita ingin mengakselerasi vaksinasi yang berada di luar Jawa Bali,
Itu adalah tentunya dengan mempercepat produksi vaksin jadi tersebut dari Bio Farma.
Yang kedua adalah mempercepat juga proses quality control.
Karena kan ada proses quality control di Badan POM dan Bio Farma juga.
Terhadap vaksin-vaksin yang sudah dibuat jadi atau vaksin Sinovac yang jadi vaksin jadi.